Ya, hingga saat ini tercatat 700 warga Rawabadak Selatan, Koja, Jakarta Utara terkonfirmasi positif COVID-19.
Banyaknya warga terpapar virus corona membuat wilayah Rawabadak Selatan terus menjadi zona merah.
Sementara itu, 7 warga Rawabadak Sabtu siang dirujuk ke Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Warga Rawabadak Selatan yang terpapar COVID-19 ini dievakuasi dari Puskesmas Kelurahan Rawabadak Selatan.
Dengan menggunakan bus sekolah yang disediakan Suku Dinas Perhubungan Jakarta Utara.
Dari awal pandemi hingga hari ini, total sebanyak 700 warga Rawabadak Selatan, Koja, Jakarta Utara terjangkit COVID-19.
Hal ini membuat Rawabadak masih berada dalam zona merah.
Suhaini, Lurah Rawabadak Selatan, mengimbau kepada seluruh warganya untuk lebih taat protokol kesehatan.
Guna menekan penyebaran virus corona di wilayah Rawa Badak Selatan.
Di Kelurahan Rawabadak Selatan sendiri itu jumlah warga yang sudah terkonfirmasi positif itu sudah mencapai 700-an.
Baik itu yang sudah sembuh, isolasi mandiri maupun yang dirawat.
Karena di Kecamatan Koja sendiri ini kebetulan dipilih Puskesmas RBS sendiri karena luas halamannya itu.
Karena kebetulan menyatu dengan GOR.
Lalu hari ini kita juga ada lagi.
Sekitar 7 orang dikirim ke Wisma Atlet.